Kamis pagi, Presiden Joko Widodo membuka konferensi World Conference on Creative Economy atau WCCE 2022 di Nusa Dua, Bali.
Yang mengusung misi pemulihan ekonomi global melalui sektor ekonomi kreatif.
Konferensi yang diselenggarakan oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif bersama Kementerian Luar Negeri.
Akan membahas empat subtema di sektor ekonomi kreatif itu sendiri.
World Conference on Creative Economy adalah forum pertemuan internasional antar berbagai pemangku kepentingan.
Yang juga merupakan media untuk bertukar pikiran dan pengalaman, menyusun panduan kebijakan, serta mewujudkan kerjasama konkret dalam ekonomi kreatif.
Saya melihat topik.
Topik yang dibahas dalam konferensi ini sangat penting dan relevan.
Kebangkitan ekonomi, hak para pekerja kreatif dan kekayaan intelektual, inklusivitas dan agenda SDGs, serta masa depan ekonomi kreatif.
Bali Creative Economy Roadmap for Global Recovery untuk mengakselerasi proses pemulihan ekonomi nasional dan global yang inklusif dan berkelanjutan. Mengusung.
Bali Roadmap sendiri adalah dokumen yang disepakati sebagai peta jalan untuk kebangkitan ekonomi yang akan ditulang punggungi oleh ekonomi kreatif.
Beberapa hal dalam Bali Roadmap yang akan diadopsi di antaranya bagaimana memainstreamkan ekonomi kreatif ke dalam ekonomi dunia.
Memformalkan badan usaha ekonomi kreatif yang awalnya informal, akses pembiayaan dan strategi pemasaran, serta perlindungan kekayaan intelektual.
Kesempatan berkolaborasi untuk menghadirkan solusi bagi banyak permasalahan tentang ketimpangan pembangunan.
Keterbukaan lapangan pekerjaan dan juga bagaimana kita lebih mengajak komunitas.
Kaum perempuan, kaum muda untuk lebih berperan dalam kebangkitan ekonomi pasca pandemi.
Kegiatan ini dihadiri delegasi dari 50 negara dan juga organisasi internasional.
Dan lebih dari 30 pembicara yang akan mengisi acara yang berlangsung selama 3 hari.
Dalam agenda ini juga ditampilkan pameran berbagai produk dari sektor ekonomi kreatif, baik dari dalam maupun luar negeri.
Kartika Widowati, Badung, Bali.